Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan narasumber ke Mas Ferry lagi.
Mas Ferry, bagaimana kemudian memastikan bahwa kader-kader Anda yang duduk sebagai menteri di kabinet.
Ya kader dong, Pak Prabowo dan Pak Sandi kan kader dua-duanya.
Itu petugas partai sama.
Kader partai Pak Prabowo dan juga Pak Sandi ini tidak menyalahgunakan jabatannya di kementerian dan tidak menyalahgunakan anggarannya.
Itu yang penting tuh. Bagaimana bisa menjamin itu?
Kalau Pak Prabowo, Ketua Umum Partai Gerindra, sudah resmi dicalonkan.
Tapi kalau Pak Sandiaga Uno baru muncul namanya di.
Kan ditimbang-timbang partai lain.
Nah, kita bicara Pak Prabowo Subianto.
Pak Prabowo Subianto tingkat pengenalan publiknya sekarang sudah.
Bahkan oleh karena itu sebenarnya Pak Prabowo sekarang konsentrasi di dalam pekerjaannya.
Tanpa harus mengenalkan lagi dirinya ke publik.
Itu sebenarnya juga menjadi ukuran oleh pemilih masyarakat.
Bahwa hasil kinerjanya Pak Prabowo sebagai Menteri Pertahanan itu bisa menjadi ukuran.
Bagi pemilih untuk apa.
Memberi pertimbangan untuk mendukung atau tidak kepada Pak Prabowo sebagai Menteri Pertahanan.
Yang kebetulan juga menjadi kandidat yang diperbolehkan oleh Mahkamah Konstitusi.
Untuk tidak harus mengundurkan diri.
Tapi kembali sekali lagi ini keputusannya memang tergantung dari Pak Presiden.
Sebagai apa, dalam istilah saya sebagai user yang.
Kalau memang dirasakan perlu bahwa yang bersangkutan Pak Prabowo dalam hal ini harus mengajukan cuti atau.
Ya, saya rasa beliau berdua akan membicarakan itu.
Tapi jika dirasa tidak perlu untuk mengajukan cuti.
Ya, sepanjang Pak Presidennya nggak keberatan dan tidak mengganggu kinerja.
Tanggung jawab sebagai Menteri Pertahanan yang bisa dilaksanakan sebaik baiknya oleh Pak Prabowo.
Dan kemudian juga bisa melaksanakan amanat sebagai orang yang dicalonkan dan mencalonkan diri.
Itu juga merupakan hak konstitusionalnya Pak Prabowo Subianto.
Tidak melanggar aturan, menurut saya sih oke oke.
Oke, yang saya tanya bukan soal pengenalan ke masyarakat.
Yang saya tanya adalah bagaimana kemudian Gerindra menjamin bahwa ketua umumnya Pak Prabowo yang akan maju dalam kontestasi.
Oleh karena.
Tidak menyalahgunakan wewenangnya dan anggaran Kementerian Pertahanan.
Ya kalau itu kan gampang.
Bisa dilaksanakan seperti tidak di luar jam kerja.
Mungkin nanti akan diatur hari jadwalnya yang ya tentu kita juga akan ikut rambu rambu yang diperkenankan oleh.
KPU dan lain sebagainya.
Jadi tentu kita pasti nggak akan nabrak itu.
Dan kalau kekhawatiran teman-teman yang ada apa namanya semacam potensi abuse of power, ya tinggal kita sama-sama untuk saling mengingatkan itu.
Karena saya rasa tugas kita bersamalah untuk melaksanakan supaya pilpres atau pemilu 2024 ini bisa dilaksanakan sebaik baiknya.
Saya mau tanya ke Bung Ferry.
Mengapa pilihannya Pak Prabowo tidak mundur kalau misalnya jadi calon presiden?
Ya, menurut saya itu kan juga masih relatif.
Karena menurut saya sepanjang misalkan tenggang waktu dari mulai sekarang sampai dengan Oktober ketika definitif.
Kemudian nanti definitif sampai dengan Februari itu tidak mengganggu.
Menurut saya memang bisa jadi pertimbangannya tetap bisa melaksanakan tugas dan fungsi sebagai.
Kenapa pilihannya tidak mundur?
Menurut saya itu jawaban yang tidak bisa dijawab sekarang kan, Mas Rey.
Ya kalau sekarang tugas juga haknya Pak Prabowo sebagai Menteri Pertahanan juga.
Bukan soal hak.
Kalau secara etis sekarang melakukan tugas dan fungsinya sebagai menteri dulu. Pak Prabowo mengatakan begini, saya merasa Iya.
Kita bicara setelah nanti definitif.
Kita tunggu nanti.
Jadi apakah tidak terencanakan?
Banget, Pak Rai.
Apakah tidak direncanakan dari sekarang?
Pak Prabowo maju sebagai calon presiden.
Saya akan mengundurkan diri sebagai menteri.
Sebagai contoh kepada menteri menteri yang lain.
Sebaiknya melakukan hal yang sama.
Misalnya begitu kan.
Itu terlintas gak sih di pikiran Gerindra sebetulnya?
Bahwa lebih baik mundur saja sebagai contoh edukasi politik yang baik gitu.
Ya bisa kita pertimbangkan.
Tapi juga sepanjang keputusan Mahkamah Konstitusi ini juga membolehkan menurut kita.
Ya dilaksanakan dulu.
Kan itu juga masih nanti gitu loh.
Belum tentu mengganggu.
Juga kinerjanya.
Belum mengganggu juga.
Belum apa namanya.
Belanda masih jauh.
Belanda masih.
Kenapa harus jawab sekarang?
Ya nggak perlu juga.
Oke, Bang Ali.
Bagaimana kemudian istana menjamin bahwa tidak ada konflik of interest?
Terutama penyalahgunaan penggunaan anggaran ya.
Pertama, mekanisme itu ada di KPU.
Semua rujukannya pasti berdasarkan regulasi yang ada.
Yang kedua, Bapak Presiden menyebutkan bahwa.
Tetap akan dilakukan evaluasi.
Itu makanya tadi saya bilang kantor staf presiden itu.
Menyiapkan itu tadi.
Evaluasi terhadap kinerja.
Para menteri yang calon presiden itu.
Dan yang ketiga.
Karena keputusan Mahkamah Konstitusi.
Saya kira nanti Mbak Yu bisa juga bantu.
Menjelaskan kepada publik.
Biar tercerahkan juga.
Saya kira keputusan itu.
Masuk dalam istilah final and binding.
Terkait dengan apa?
Terkait dengan hak.

Terhadap para menteri ini.
Rifana, mereka ini orang-orang baik.
Nggak usah ragu.
Emang semudah itu ya, Mbak?
Dengan indikator indikator yang tadi disebutkan oleh Bang Ali.
Jadi ya segampang itu memang.
Tidak ada penyalahgunaan untuk mengukurnya.
Tentu saja tidak semudah itu ya.
Karena yang namanya potensi abuse of power itu.
Bentuknya bisa banyak.
Karena penggunaan anggaran kan juga kita tidak bisa.
Lihat misalnya katakanlah ada penugasan untuk Pak Prabowo dalam.
Sebagai menteri misalnya ke Kendari misalnya.
Tapi kemudian setelah itu nggak pulang ke Jakarta.
Tapi diteruskan dengan kampanye.
Sebenarnya kan itu sudah masuk dalam bentuk penggunaan anggaran negara.
Untuk tujuan pribadi.
Tapi kan itu juga sulit untuk dibicarakan.
Secara tindak pidana korupsi.
Iya, karena kan auditnya kan tidak sedalam itu.
Jadi saya kira kenapa sebabnya ada etik.
Justru kan karena ada bagian bagian yang memang sulit sekali untuk disentuh secara hukum.
Dan ini yang kita belum punya.
Dan saya kira karena itu sebenarnya pilihannya cuma dua.
Entah diganti oleh Pak Jokowi.
Jadi reshuffle sekalian.
Orang orang yang nanti akan menjadi definitif menjadi calon presiden dan calon wakil presiden.
Atau mereka mundur.
Dan menurut saya justru inilah saatnya.
Di mana jadinya nanti masyarakat bisa melihat.
Etikabilitasnya calon-calon presiden dan calon wakil presiden itu.
Siapa yang nggak berani mundur berarti nggak patut untuk dipilih.
Kalau berarti dia membiarkan ada potensi abuse of power yang mungkin akan dia lakukan.
Oke, Bang Rey silahkan.
Itulah makanya mestinya kan pertanyaan kita dari awal itu.
Mengapa para pembuat kebijakan tetap menyebut bahwa para menteri itu harus mundur?
Kalau mencalonkan diri sebagai calon presiden.
Itu dulu pertanyaannya.
Mestinya menurut saya Mahkamah Konstitusi lacak itu dulu.
Pikiran itu dulu.
Kenapa para pembuat kebijakan mengatakan dihususkan kepada menteri?
Nggak boleh jadi, kalau mau jadi calon presiden nggak boleh nggak mundur.
Harus mundur gitu.
Karena apa gitu?
Karena ada dua lapisan di situ.
Lapisan pertama, pada saat mereka itu menjabat sebagai menteri.
Mereka itu adalah orang yang di bawah tangan presiden.
Kan kira kira gitu.
Yang kedua, pada saat yang bersamaan dikhawatirkan ketidakkecocokan politik.
Nanti Pak Prabowo misalnya kalau jadi calon presiden.
Dia kampanye pakai apa?
Kalau dia menyerang Pak Jokowi kan tidak mungkin.
Dia menterinya.
Misalnya begitu ya.
Atau dia mengumpulkan sesuatu yang baru.
Orang akan mengatakan, eh, Pak Prabowo, Anda nggak kerjakan.
Ada menteri kok.
Itu yang saya sebutkan.
Oleh karena itulah kemudian mungkin salah satu filosofi.
Mengapa menteri menteri ini kemudian dilarang untuk kampanye dalam masa jabatan mereka sebagai menteri?
Dilematis politik. Iya.
Oleh karena itu pertanyaan di luar soal penggunaan fasilitas negara.
Kalau itu susah.
Saya kan kemarin mengadukan salah satu ketua umum partai politik ke Bawaslu.
Meskipun akhirnya ditolak oleh Bawaslu kan.
Karena menurut saya ada praktek kampanye politik yang sudah sampai pada taraf apa yang saya sebut sebagai politik uang.
Karena menteri terus bagi bagi minyak goreng dan seterusnya seterusnya itu gitu kan.
Nah, itu hampir sulit untuk dipisahkan. Gitu.
Sekarang aja kalau kita lihat ya.
Ini sudah ada calon presiden yang sudah dideklarasikan oleh partai politik.
Lalu kunjungan ke mana mana.
Kan udah mulai sih sebetulnya kampanye.
Pertanyaannya dana kampanyenya dari mana?
Kan kita nggak tahu.
Nah, itu juga nanti yang akan sulit kita lakukan.
Menteri-menteri ini mungkin akan banyak sekali kunjungan ke daerah daerah atas nama nama kunjungan.
Tapi pada saat yang bersamaan.
Kunjungan itu sebetulnya dalam kerangka mobilisasi.
Politik yang kalau dikejar mereka akan mengatakan saya kunjungan resmi negara.
Jadi ada dalihnya ya.
Oke, Bang Abalin, sulit untuk mendeteksinya karena sudah bercampur.
Itu tadi yang disampaikan oleh.
Susah kalau rasionalisasinya ada calon kandidat presiden.
Berkampanyenya seorang kandidat presiden.
Umpama sini, tadi seperti menyerang presiden.
Gak ada lagi urusannya dengan Jokowi, udah kelar.
Kalau karena dia menterinya.
Terus apa urusannya?
Bukan apa urusannya menyerang pemerintah.
Dia mau maju menjadi calon presiden.
Tidak ada urusannya antara menteri hari ini karena dia menterinya Jokowi.
Kemudian dalam kampanye tidak bisa menyerang pemerintah.
Artinya tidak ada rasionalitas berpikir.
Yang saya setuju tadi bagus dari Mbak Yu itu menyangkut sekali jalan tadi.
Dia jalan tugas menteri, kemudian sekaligus jalan untuk kampanye.
Saya kira saya sudah mencatat dengan baik.
Dan saya akan jadikan ini sebagai poin yang masuk.
Serius, saya sangat setuju ini tadi.
bagaimana menjadikan kelihatan kelihatan yang bisa
Karena itu kita negara ini membutuhkan orang-orang pintar, doktor seperti Mbak Yu ini.
Supaya memberikan masukan kepada kita.
bisa mengawasi sekian dari menteri
Ya pasti dong, ini kan untuk kepentingan negara, Rifana.
Tidak boleh dia orang mengkapitalisasikan pangkat dan jabatan.
Kalau kita baca ya dasar pertimbangan dari Mahkamah Konstitusi itu.
Kan menteri ini pejabat negara, sama dengan bupati.
Rai, persoalannya begini, Rai. Sama dengan presiden.
Persoalannya salah satu.
Ini beliau ahli hukum tata negara.
Yang menurut saya agak kurang dikejar.
Beda dong derajatnya.
Menteri itu kapan berhenti bisa diganti.
Tapi kepala daerah misalnya gitu ya.
Entah itu gubernur, bupati, macam macam berhenti karena kampanye.
Siapa yang menggantikan?
Kan itu alasan yang konstitusionalnya mengapa mereka tidak sampai harus digantikan ketika mereka kampanye.
Sama seperti presiden.
Kalau kampanye boleh nggak berhenti?
Haruskah, wajibkah dia berhenti?
Kalau presidennya berhenti gara gara kampanye.
Lah, republik kita tanpa presiden.
Ya itu kan masalahnya kan.
Karena kita punya pengalaman itu.
Itu yang saya sebut.
Bagaimana usernya, user utamanya itu Presiden Jokowi. Itulah.
Kita punya pengalaman ada presiden yang dia calon lagi.
Logika Bang Ali ini masuk lagi.
Itu justru kita mengatakan membedakan itu, Bang Ali.
Mengapa presiden tidak harus cuti kalau kampanye dengan menteri cuti dengan kampanye?
Karena menteri itu jabatan di bawah presiden.
Kapan waktu dia mau berhenti, diganti, diganti, selesai.
Coba baca pertimbangan.
Tapi sebaliknya kalau presiden harus cuti sebagai presiden karena ia kampanye.
Republik dipimpin siapa?
Oleh karena itulah menurut saya salah satu dasar pertimbangan mengapa menteri itu diwajibkan mundur.
Sebelum keputusan Mahkamah Konstitusi itu.
Karena itu jabatan politik yang bisa diganti kapan waktu.
Tapi mudaratnya dia.
Tapi saya mau tunjukkan ini sikapnya Presiden.
Tapi jawab dulu, silakan Bang Ali.
Dua hal yang berbeda.
Yang pertama begini.
Ketika kita bicara tentang keputusan Mahkamah Konstitusi.
maka dia merujuk kepada undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh lima
1945. Saya kira juga Bang Ray dan Bayu juga tahu itu.
Karena itulah maka posisi Undang-Undang Dasar dengan undang-undang tentang pemilu.
Menentukan istilah pejabat negara.
Negara juga itu kan ada yang memang diangkat seperti tadi Bung Rai bilang.
Ada juga yang karena.
Ya, dipilih. Dipilih ya.
Kita punya pengalaman, segudang pengalaman untuk mengatur itu.
Makanya dari awal tadi saya bilang.
Yang tingkat kekhawatiran kita tadi ada penjelasan Mbak Ayu itu adalah.
Jangan sampai menteri ini mengkapitalisasikan pangkat dan jabatannya.
Untuk kepentingan kampanyenya.
Makanya dibuat regulasi. Itu yang saya maksud.
Itu yang saya maksudkan tadi, Bang Ali.
Mengapa para pembuat kebijakan
Membuat aturan ini.
Iya, dahulunya sebelum diputus.
Diputus oleh Mahkamah Konstitusi ya.
Mengapa dilarang menteri menteri itu kampanye?
Karena mereka sudah punya asumsi.
Kalau menteri-menteri ini dibiarkan kampanye.
Punya potensi yang sangat besar.
Terhadap penggunaan kekuasaan dan fasilitas.
itu lo kira kira bang rai
saya ingin tunjukkan ya kita udah ribut disini
Tapi user utamanya adalah Presiden Jokowi.
Presiden Jokowi mengeluarkan pernyataan.
Ada dua kali.
Yang mengisyaratkan beberapa hal.
Ini yang paling baru.
Gres tadi siang.
Presiden Jokowi menyampaikan pernyataan ini.
Di acara HUT Partai Perindo.
Pidatonya kira-kira seperti ini.
Dua kali di Pilpres juga menang.
Kelihatannya setelah ini jatahnya Pak Prabowo.
Ada satu lagi?
Ini yang berikutnya.
Pada saat acara Indo Defense.
Sudah sejak awal.
Sejak awal saya sampaikan.
Saya mendukung beliau.
Beliau ini maksudnya Pak Prabowo Subianto.
Mas Ferry, ini presiden udah restu.
Kayaknya sama ketua umum Anda.
Udah maju aja.
Meskipun sebagai pembantunya.
Mungkin penerusnya ya ketua umum Anda gimana?
Terima kasih Pak Jokowi.
Ini legalitas sudah langsung berarti.
Saya baru dengar kali ini.
Bung Ferry berterima kasih.
Saya rasa itu tidak terlepas juga.
Meskipun pernah bersaing.
Berkompetisi di Pilpres 2000.
Tapi ketika Pak Prabowo jadi Menteri Pertahanan.
Membantu tugas Pak Jokowi sebagai presiden.
Tentu juga kemudian menimbulkan satu sikap.
Di antara beliau-beliau.
Bahwa yang Pak Jokowi pun juga akhirnya kemudian.
Menghormati pak Prabowo.
Sebaliknya juga begitu.
Dan pernyataan Pak Jokowi tadi sih.
Sebenarnya pernyataan ya yang.
Tentu juga apa namanya.
Apresiasi terhadap Pak Prabowo.
Dan juga tafsir yang lain sebenarnya.
Ketika Pak Presiden dengar.
Bahwa Pak Prabowo sekarang.
Maju dicalonkan lagi.
Menurut saya tadi kita kaitkan lagi dengan.
Kan ada tafsir dari Mahkamah Konstitusi.
Amar keputusan dari Mahkamah Konstitusi.
Bahwa Mahkamah Konstitusi.
Bahwa ada hak konstitusional.
Dicalonkan atau mencalonkan oleh partai.
Atau gabungan partai politik.
Dan kemudian kedua.
Ada aspek tentang profesionalitas.
Yang bisa dilakukan oleh yang bersangkutan.
Untuk memisahkan antara kegiatan.
Tugas dan tanggung jawab yang melekat pada dirinya.
Jadi sebenarnya saya.
Mahkamah Konstitusi seperti itu.
Pak Prabowo ya.
Kita lihat nanti kan ini masih.
Panjang, masih panjang. Jadi kalau sekarang kita tanya ke
Bahas keputusan MK-nya ini.
Mas Ferry baru pertama kali mengucapkan terima kasih.
Ini Pak Jokowi terang-terangan.
Mengendorse pembantunya loh ini.
Ini sebenarnya sangat tidak etis.
Jadi saya kira ini mesti kita kritik keras nih.
Karena tentu saja harusnya.
Kita kan nggak ada model restoran.
Kita nggak model ada apa namanya.
Sebenarnya kan kita nggak boleh ada itu.
Masih dibicarakan tadi.
Oh, ini masih jauh dan lain sebagainya.
Itu dia, justru karena masih jauh.
Tapi sudah memberikan suatu endorsement seperti ini.
Ini sangat tidak etis.
Mau ketika sekarang.
Mahkamah Konstitusi seakan-akan.
Atau diskresinya kepada Pak Jokowi.
Dia tidak akan memperhatikan segala soal.
Yang sifatnya etik seperti ini.
Jadi saya khawatir nanti tahun depan.
Bulan September atau Oktober.
Kita semua tidak punya aturan main yang jelas.
Tidak punya garis demarkasi yang jelas.
Warga dibiarkan memilih begitu saja.
Dan warga juga dibiarkan untuk melihat.
Kelakuan-kelakuan para pejabat di bawah.
Kita belum tahu nanti siapa.
Yang akan punya dua.
Jadi menteri juga.
Tapi nyapres ataupun.
Jadi Pak Jokowi akan permisif lah ya.
Dari awal sudah tidak etis.
Karena rakyat akan disuguhi tindakan-tindakan permisifnya Pak Jokowi.
Terhadap para pembantunya.
Bagi kultur orang Indonesia.
Itu kan normal.
Dalam ruang banyak.
Dan sorotan pandangan mata.

Kemudian memilih Sandiaga.
Uno, mungkin juga yang lain-lain.
Dulu juga lawan.
Lawan politik adalah bagian.
Daripada budaya Bukan lip service, tapi itu hal yang Jadi itu hanya lip service-nya Pak Presiden kepada Pak Prabowo, maksudnya nggak serius.
Pada akhirnya kan, pada akhirnya.
Bahwa pada akhirnya presiden.
Tidak punya kekuatan.
Juga untuk bisa menentukan siapa menjadi calon presiden akan datang.
Pada waktu presiden berpidato di
Itu kan pada orang ribut.
Apa urusannya ribut?
Pesannya kepada partai politik.
Agar kalian harus menyiapkan calon presiden.
Yang benar-benar memiliki kemampuan.
Leadership yang cukup.
Kapasitas ilmunya yang bagus.
Pengalamannya yang baik.
Kalau presiden ngomong begitu.
Kemudian orang besok jadi presiden.
Enggak, sama sekali nggak ada pengaruh. Jadi tadi etis saja ya Presiden bicara seperti
Soal etika dalam hal pengertian.
Kepada para pembantu kalau misalnya mau maju capres tidak perlu mundur. Di depan kayak begitu.
Kalau capres tidak perlu mundur.
Itu kan terkait dengan regulasi yang ada di Mahkamah Konstitusi yang.
Dari tadi kita bicara berbusa-busa.
Harus dibedakan loh.
Yang kita anggap normal dengan yang mana yang kita anggap seharusnya itu.
Itu batas etisnya di situ.
Jadi saya kira beda antara menyanjung-nyanjung.
Oh, Anda kinerjanya baik dengan Anda layak jadi presiden.
Itu sangat berbeda. Itu dua hal yang berbeda. Kalau.
Kalau seperti di Perindo dengan tadi yang menyebutkan.
Kita kembali lagi karena dalam ilmu bahasa sebetulnya kan normal.
Oke, jadi nanti Pak Jokowi di setiap acara partai akan mengatakan hal yang sama ya?
Karena ada dua ketua umum partai politik.
Yang sekaligus menjabat sebagai menterinya Pak Jokowi.
Dan kedua duanya sudah dideklarasikan oleh partainya masing masing sebagai calon presiden.
Hanya satu yang dinyatakan oleh presiden layak jadi presiden.
Tidak ada pernyataan yang sama terhadap Airlangga.
Kalau di Golkar.
Kalau di Golkar itu secara jelas.
Adalah pernyataan Pak Jokowi itu.
Kalau di Golkar itu presiden menyebutkan.
Terkait dengan apa?
Terkait dengan kedudukan Airlangga Hartarto.
Ketua Umum Partai Golkar.
Yang juga telah diputuskan dalam Munas sebagai calon presiden.
Tapi tidak ada diskriminasi.
Makanya tidak ada redaksi Pak Jokowi yang seperti yang tadi itu.
Dan itu juga Di mana ada?
Kita nanti akan minta tanggapan dari mahasiswa, mahasiswa.
Ini responnya bagaimana?
Apakah mahasiswa juga apatis?
Melihat kondisi setelah ada putusan MK.
Setelah ada endorsementnya Pak Jokowi.
Nanti saya akan tanya kepada teman-teman mahasiswa.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.